Ketua Umum Partai Hanura yang juga merupakan Ketua Umum Gebu Minang Usman Sabta
Kembali merangkul masyarakat Minang lewat acara Jalan Sehat dan Rembuk Ekonomi Budaya.
Di Kota Padang dan Pariaman, Sumatera Barat.
Oso berharap masyarakat Minang dapat bersatu untuk membangun kembali daerahnya.
Menjadi daerah yang maju secara ekonomi dan budaya.
Gerakan Ekonomi dan Budaya Minang atau Gebu Minang menggelar jalan sehat dan silaturahmi.
Para tokoh Minang yang dihadiri Ketua Umum Gebu Minang sekaligus Ketua Umum Partai Hanura.
Usman Sabta yang bergelar Datuk Bandaro Sutanan Kayo pada Sabtu 2 September 2020.
Di lapangan Youth Center Rawang, Kota Pariaman.
Acara jalan sehat yang dimeriahkan dengan sejumlah hadiah bagi peserta.
Mulai dari hadiah umroh.
Eksklusif, sepeda listrik, hingga elektronik ini ditujukan.
Untuk semakin merekatkan persaudaraan antar masyarakat Minang.
Dalam kesempatan ini, turut diresmikan Jalan Eli Kasim.
Yang terinspirasi dari tokoh dan penyanyi tersohor asal Minang tersebut.
Dalam peresmian Jalan Eli Kasim Oso, sapaan akrab Usman Sabta,
Turut didampingi oleh Wali Kota Pariaman, Genius Umar.
Dan ini merupakan satu keterwakilan.
Rakyat Minang yang berkumpul pada saat ini.
Dan saya melihat ini adalah merupakan satu hikmah berkah bagi mereka semua.
Yang selama COVID itu nggak pernah keluar beramai-ramai.
Dan ini kali sudah lepas COVID.
Mereka bisa berkumpul, bertemu sanak keluarganya.
Harapan Kebun Pinang adalah.
Provinsi Sumatera Barat ini bisa membangun.
Dan memberikan lapangan kerja kepada rakyatnya.
Hasil daripada pertumbuhan ekonomi.
Yang dibangun infrastrukturnya oleh pemerintah pusat.
Karena kalau mengharapkan uang dari daerah ini tidak mungkin cukup.
Sebelumnya, Gebu Minang juga menggelar rembuk ekonomi dan budaya di Kota Padang.
Pada Jumat 1 September 2022.
Rembuk Nasional membahas upaya optimalisasi pertumbuhan ekonomi dan budaya.
Baik di perantauan maupun di tanah Sumbar.
Usman Sabta menyebut.
Provinsi Sumatera Barat memiliki potensi ekonomi yang besar.
Dan masih perlu digali, terutama pada sektor pariwisata.
Pertanian, dan industri kecil menengah.
Oso optimis Sumatera Barat dapat bangkit menjadi daerah yang maju.
Secara ekonomi dan budaya.
Dan sukses menjadi bagian dari generasi Indonesia.
yang lain uu keangka elly

Pemerintah pusat.